Untuk kemenangan Pak Prabowo baru dikeluarkan.
Sudah cukup happy belum bang dengan posisi?
Kan kemarin Pak Prabowo secara terbuka mengatakan bahwa akan menarik beberapa kader Demokrat yang jago ekonomi untuk di tim pakar.
AHY akan masuk Dewan Pembina, Pak SB hanya jadi jurkam.
Banyak yang mengatakan termasuk Bang Ruhut itu kan posisi yang kurang signifikan gitu di tim kampanye.
Sudah cukup happy belum dengan posisi?
Sudah happy PSB. Kalau PSB masuk.
Di struktur partai, di struktur kampanye untuk apa?
Ya kalau ke PSBY ini. AHY sudah cukup Dewan Pembina, Bang?
Ya, untuk menjadi perwakilan partai kan di situ ada ketua-ketua partai.
Nah, Pak AHY kan ketua Kogasma.
Jadi dia ex officio masuk ke sana.
Kalau PSB masuk di struktur pemenangan untuk apa?
Pak SBY itu digunakan ya lebih baik memanfaatkan Pak SBY untuk kemenangan Pak Prabowo ini di juru kampanye dong.

oh itu cute pak
biasanya somos yang burung pakai draw ibu veya orang urusannya
ya ya sini kita pergiurst sendiri ya